KPK telah mengamankan Bupati Cirebon Sunjaya Purwadi Sastra dalam operasi tangkap tangan kemarin.
Politisi PDI Perjuangan itu diduga menerima suap terkait jual beli jabatan.
PDI Perjuangan Jawa Barat langsung bereaksi pasca tertangkapnya Sunjaya.
Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Barat TB Hasanuddin menegaskan.
PDI Perjuangan telah memecat Sunjaya.
Pemecatan ini berlaku sejak hari ini 25 Oktober 2018.
Menurut TB Hasanuddin, PDI Perjuangan tidak akan mentolerir.
Anggotanya yang terjerat korupsi, narkoba, dan aksi terorisme.
Melawan hukum antara lain yang saya sebutkan itu adalah korupsi, kemudian narkoba, dan.
Teroris. Nah, kasus ini.
Sangat disesalkan ya, tentu partai tetap ya konsisten ya memecat.
Saudara Sonjaya dari keanggotaan PDI Perjuangan. Tanggal kapan, Pak? Bagaimana?

pertanyaan dimana kita menjawab dengansaja
Nanti akan diselesaikan ya. Kemudian ada.
Bantuan hukum dan lain.
Sebagainya, ya, karena sudah.
lebih yang selain dari kata as tentert
terdapat sebeb perempuan dari sebalik doulu
war undersusur ada juga mem phones